Bagian dari yang kita akan lakukan hari ini registrasi.
Kepada capres yang lain, itu kan kepada termohon KPU.
Itu tahapan kalau ada pasangan capres yang menjadi pihak terkait.
Kemungkinan besar ya, menurut penalaran yang wajar itu.
Yang akan menjadi pihak terkait.
Itu kita sampaikan hari ini dan besok gitu ya. Waktu.
Besok kita sampaikan pemberitahuan sidang pertama.
Jadi semua pihak yang berkepentingan itu.
Kita sampaikan bahwa sidang pertama itu tanggal 27.
Agendanya apa, semuanya menjadi jelas dan terukur.
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen,